itulah kemuliaan ramadhan
Warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Kita berjumpa kembali dalam program Kultum Ramadan.
Gapai Kemuliaan bersama saya Ari Ginanjar Agustian.
Pemirsa, pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta tahun 2017 ini.
Dianggap sebagai pemilihan kepala daerah yang paling meriah.
Sekaligus paling sengit persaingannya.
Tak hanya di akar rumput maupun di panggung kampanye.
Melainkan juga di media massa.
Terlebih di media sosial.
Semua berharap Jakarta mendapat pemimpin yang mampu mengembalikan.
Suasana politik dan kehidupan yang sebelumnya.
Sempat memanas dan riuh rendah.
Kembali menjadi tenang dan kondusif.
Pemirsa yang dirahmati Allah.
Tak pernah rasanya kita, bukan hanya Jakarta.
Tapi Indonesia rasanya begitu terpolarisasi.
Seolah terpecah menjadi kutub-kutub.
Seolah dia dan mereka, kita dan dirinya sudah terpisah.
Oleh karena itu hari ini kita bersama-sama.
Di bulan yang penuh rahmat.
Dan barokah ini.
Untuk memulai kembali kehidupan yang baru.
Kehidupan di mana kita kembali bersatu.
Karena Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Jami.
Yang mengajarkan manusia kepada nilai-nilai kebersamaan.
Dan jangan lupa bagaimana cara menjaga nilai kebersamaan.
Adalah mengembalikan kepada Allah As-Salam.
Memberikan kedamaian dan kebahagiaan.
Pada dasarnya manusia adalah hamba Allah.
Dan sifat Allah Al-Jami.
Yaitu yang maha mengumpulkan dan maha menyatukan.
Meskipun dia berbeda-beda suku.
Berbeda golongan, berbeda kelompok.
Tetapi karena perbedaan itulah yang mengakibatkan.
Timbul sebuah persatuan.
Di mana yang membutuhkan, yang memerlukan.
Yang memberi, yang menerima, yang menolong.
Yang menerima pertolongan.
Semuanya adalah bagian.
Yang membeli, yang menjual, yang memproduksi, yang bekerja.
Kemudian yang memberi manfaat, yang menerima manfaat.
Semua dalam satu kesatuan.
Itulah dia simbol bahwa kita memang diciptakan.
Oleh Allah Al-Jami yang maha mengumpulkan.
Bayangkan kalau sifat-sifat.
Dari Allah Al-Jami ini.
Tidak muncul di Indonesia atau di seluruh dunia.
Kerusakan sudah terjadi di mana-mana.
Kita sedih dan khawatir dengan peristiwa di Syria.
Peristiwa di Irak, di Afghanistan.
Ketika perpecahan terjadi.
Bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Kita harus kembali bersatu.
Kepada fitrah sejati.
Karena kita hamba Allah Al-Jami.

Bersatu pun tak cukup.
Karena kita diciptakan oleh Allah As-Salam.
Yang Maha memberikan kedamaian.
Bulan Ramadan ini adalah bulan yang terbaik.
Bulan yang terindah.
Agar kita melepas kembali belenggu-belenggu masa lalu.
Kemarahan-kemarahan masa lalu.
Atau mungkin hal-hal yang membuat kita kecewa.
Di mana puncaknya adalah Idul Fitri.
Fitri adalah hari ketika kita mampu.
Saling memaafkan dan saling menerima.
Di bumi ini.
Apabila ada satu tetes air dari surga jatuh.
Mungkin air itu menetes di Indonesia.
Di mana keindahannya ini telah menjadi legenda dunia.
Di bulan Ramadan ini.
Kita bangun kembali rasa persatuan kita.
Untuk membangun nilai-nilai kedamaian.
Allah Al-Jami menginginkan ini.
Karena dialah yang memiliki sifat-sifat.
Mengajak manusia berjamaah dan mengumpulkan.
Allah As-Salam yang memiliki sifat-sifat kedamaian ini.
Yang menginginkan kita semuanya berjamaah.
Dan juga saling berdamai, saling mengasihi.
Tidak akan pernah ada kesempurnaan.
Kecuali kita menghentikan semua kebencian.
Demi lahirnya sifat mulia fitrah yang telah Allah ajarkan.
Pemirsa, alam semesta diciptakan pun berbeda-beda.
Ada matahari, ada bulan, ada bintang, ada air.
Dan berbagai hewan semuanya bersatu.
Mereka memiliki satu sifat.
Bukan karena saya, bukan karena dia.
Tetapi karena kita semuanya sadar.
Bahwa kita mengabdi hanya kepada Allah.
Apabila sebatang pohon, tidak mungkin akarnya harus terus di atas.
Buahnya di bawah. Semuanya ikhlas.
Kadang pun hanya di bawah dan tidak terlihat.
Itulah pengejawantahan dari kalimat tauhid.
Al-Jami Assalam adalah bukti.
Bahwa kita ingin mengabdikan hidup hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pemirsa, mari sama-sama.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Yang dihadirkan setelah pilkada.
Tidak satupun daun yang jatuh kebetulan.
Tidak ada pun debu yang terbang kebetulan kecuali izin Allah.
Dan Allah menempatkan setelah pilkada.
Didatangi oleh bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Bayangkan apabila dia sebuah makhluk atau sosok makhluk.
Maka Ramadan itu datang kepada bangsa Indonesia.
Menyapa dengan sayap.
Sayap kasih sayangnya, dengan cintanya.
Memohon kepada Allah agar Indonesia kembali disatukan.
Ya Allah ya Jami.
Engkau yang mengumpulkan.
Ya Allah, Ya Salam.
Engkau yang maha damai.
Maka satukan, damaikan dengan asma'mu yang indah.
Kabulkanlah ya Rob.
Tiada satupun kekuatan tanpa Engkau yang mampu mendamaikan.
Kabulkan ya Rabb.
Ya Rabbal Alamin. Itulah kemuliaan Ramadan. Kemuliaan.